Sebagai kawah canda di muka bagi atlet-atlet bulu tangkis andalan Indonesia.
Risiko penyebaran virus corona di lingkungan Pelatnas Cipayung adalah hal yang harus diantisipasi.
Sejumlah tindakan dan aturan yang sesuai dengan standar dari Kementerian Kesehatan pun.
Diterapkan PBSI bagi penghuni dan tamu di Pelatnas Cipayung.
Salah satu upaya pencegahan penyebaran virus corona ke dalam lingkungan pelatnas.
Dilakukan sejak dari pintu masuk.
Semua orang tanpa terkecuali harus melewati pemeriksaan suhu tubuh.
Untuk memastikan semua yang masuk tidak dalam kondisi beresiko.
Untuk menularkan virus corona ke dalam lingkungan pelatnas.
Imbauan untuk selalu menjaga kebersihan tubuh serta pemeriksaan kesehatan.
Untuk para atlet dan seluruh penghuni Pelatnas Cipayung juga rutin dilakukan.
Terutama bagi atlet dan ofisial yang baru pulang.
Atau akan berangkat bertanding ke luar negeri.
Sekarang kan di Indonesia lagi.
Masuk gitu kan virusnya.
Terus juga aku lagi banyak juga kayak tour ke luar negeri gitu.
Jadi pastinya khawatir banget.
Apalagi sering ke airport gitu-gitu sih.
Terutama kemarin waktu ada yang berangkat tuh.
Dikasih masker ya Mas, satu masker sama hand sanitizer.
Jadi kalau misalnya kita mau berpergian keluar gitu.
Harus minimal harus bawa di saku harus ada.
Jadi sebelum kita mau makan, kita cuci tangan dulu.
Kalau misalnya kalau ke mana-mana harus pakai masker gitu.
Meski sempat menimbulkan sedikit rasa khawatir.
Namun isu penyebaran virus corona ini.
Tidak sampai mengganggu persiapan dan latihan dari atlet.
Dalam hal ini, tim dokter pelatnas memegang peranan penting.
Jadi waspada perlu tapi tidak perlu panik gitu dok ya?
Jadi di situlah kita menyiapkan atlet itu dengan edukasi.
Dengan memberikan selebaran-selebaran.
Ataupun kita tempel berita-berita.
Yang memang dapat meningkatkan kewaspadaan dari atlet.
Dan juga menjaga.
Kesehatan dari diri masing-masing ataupun orang lain.
Atlet kita konsentrasi hanya untuk pertandingan.
Nah, tugas kita di sini sebagai tim medis adalah untuk menjaga kesehatan mereka.
Akhir minggu ini, 25 atlet bulu tangkis Indonesia.
Kembali akan bertolak ke Inggris.
Untuk mengikuti turnamen bergengsi All England 2022.
Erlangga Wisnuaji, Andra Anhar, Jakarta.